Kasus lain, Polres Jakarta Timur berhasil mengamankan 5 terduga pelaku penyiraman air keras terhadap dua orang korban di wilayah Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur, Senin siang.
Ya, berdasarkan hasil penyidikan, pihak kepolisian menetapkan dua orang tersangka. Salah satu tersangka masih di bawah umur.
Kurang dari 3 jam dari peristiwa penyiraman air keras di wilayah Kampung Melayu Jatinegara, Polres Jakarta Timur berhasil mengamankan 5 orang pelaku.
Menurut Kapolres Jakarta Timur, Kombes Yoyon Tony Surya Putra, peristiwa ini berawal saat rombongan sahur on the road atau SOTR salah satu sekolah menengah atas berhenti di sekitar jembatan penyeberangan orang JPU Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Dua warga yang melihat keramaian itu menghampiri dan menegur rombongan itu untuk segera jalan.
Namun, para pelaku tiba-tiba menyiramkan air keras kedua orang warga tersebut.
Jadi rombongan SOTR ini ya.
Gerombol, pelaku ini yang sudah kita tangkap sekarang ini, ya, dia membawa air keras, dimasukkan dalam botol air mineral.
Memang sudah dipersiapkan oleh tersangka ini.
Korban atas nama Daniel Kesatria mengalami luka bakar pada bagian wajah dan Muhammad Fiu mengalami luka bakar pada bagian tangan kiri.
Dari hasil penyidikan, pihak kepolisian menetapkan dua orang tersangka berinisial MSS usia 18 tahun dan APP 17 tahun.
Masih di bawah umur.